Dia lagi ke rumah Tini.
Oh, jadi absen dia.
Enggak, Bang, saya beli ketoprak aja.
Alhamdulillah laris manis.
Maaf ya, Det.
Kok lama banget sih, Bang?
Tadi ada penumpang di jalan yang mau ngojek.
Terus abang antar?
Ntar dulu dah, Abang mandi dulu.
Ih, mandinya ntar aja, Bang.
Ntar di jalan kalau sampai maghrib gerah.
kita ke rumah bang daddy aja yuk
Makasih ya, Bang.
Mau ke mana lo?
Gua nanya lo belum jawab.
Lo susah benar.
Bang Udin mau ke mana?
Lo mau tahu urusan gua?
Apaan?
Saya pengen beli bubur, Bang.
Dua bungkus aja, Bang.
Kirain 10 bungkus.
Dua bungkus aja dulu.
Kalau nggak diterima, saya nggak mau nerima kolaknya.
Dapat kolak dari Bang Udin.
Ini dapat dua kolaknya.
Eh, mau ke mana?
Beli gula dulu buat bikin teh.
Mau beli gula?
Jangan dibuang ya buburnya.
Laras nggak mau terima buburnya.
Kalau Cimot nggak mau mah.
Buat ongkos ojek aja.
Makasih ya, Kak Cimot.
Makasih ya, Bobby.
Kamu tahu nggak?
Gak tahu, Tis.
Beliin makan bukaan buat Neng Laras.
Kalau si Cimot aja bisa beliin.
Si Pur jangan mau kalah tuh.
Ngapa lu bawa-bawa sipur?
Si Pur mesti beli makanan buat Neng Laras sama Neng Tika juga.
Biar bisa deket sama Neng Tika.
Ya udah dah, terserah lu aja.
Mau berangkat ya, Pak?
Nanti Mama doain.
Biar buburnya habis.
Nanti Papa buka puasanya pakai apa?
Nanti Papa buka puasa pakai bubur aja, mah.
Kalau papa buka puasanya pakai bubur.
kan kita bisa beli makanan bubur aja mah
Tadi gangnya nomor berapa dah?
Dari tadi nanya mulu.
Iya, saya pengennya.
Gak sampai malam, Det. Biar
Bisa teraweh. Oh, iya Mas, bentar ya Mas ya. Lihat.
Situ duluan aja. Iya, buat.
Amat, Neng, belanjaannya. Namanya juga lagi.
Tukang ojek nggak ada diskonnya? Kalau saya
Diskon, justru istri saya yang kagak belanja.
Kayaknya nih. Alhamdulillah deh.
Ojek, Bang.
Saya udah ditunggu.
Udah ada yang mesen?
Anterin saya dulu sebentar.
Kagak bisa, Mbak. Kalau saya kagak buru-buru saya bisa kena marah.
Sama langganannya ya?
tidak ada yang bisa
Ketoprak.
Hehehe. Ted.
Loh, si Kasman mana, Det? Belum datang?
Loh, gerobaknya mana?
Dia lagi ke rumah Tini.
Oh, jadi absen dia.
Enggak, Bang, saya beli ketoprak aja.
Alhamdulillah laris manis.
Maaf ya, Det.
Kok lama banget sih, Bang?
Tadi ada penumpang di jalan yang mau ngojek.
Terus abang antar?
Ntar dulu dah, Abang mandi dulu.
ihh mandinya ntar aja bang